Terakhir memastikan saja Bang Terry sebagai anggota DPR yang mungkin juga nanti akan nyalek di 2024.
Tuhan menginginkan waktu dengan manusia.